Anda masih bersama kami di Good Morning.
Almarhum Bondan Winarno diketahui telah memiliki masalah dengan jantungnya sejak tahun 2015.
Sejak 2005 sebetulnya ya.
Nah, sebelum dirawat, almarhum sempat menjalani operasi.
Bondan Winarno meninggal pada Rabu pagi setelah dirawat di Rumah Sakit Harapan Kita, Jakarta sejak 2 minggu lalu.
Menurut keterangan sang anak, Eliseo Raket, Bondan mengalami komplikasi serta infeksi pasca operasi jantung.
Bondan Winarno diketahui telah memiliki riwayat sakit jantung.
Pada awal Oktober lalu, melalui akun Twitternya, ia mengatakan bahwa dirinya menderita aneurisma serta memiliki masalah dengan katup aorta.
Aneurisma merupakan kondisi pelebaran pembuluh darah yang membawa darah dari jantung ke bagian tubuh lain.
Riwayat penyakitnya ini.
Ia tuliskan di laman Facebook Jalan Sutra.
Bondan menyebut penyakit ini seperti bom waktu yang dapat pecah dan mematikan.
Penyakit ini telah ia ketahui sejak April 2000.
Masalah lainnya yang ia hadapi ialah katup aorta yang bocor.
Dua kali operasi ia jalani pada 27 September tahun ini.
Pada 13 November melalui status Twitternya ia mengatakan dirinya sakit sejak menjalani operasi pada 6 minggu sebelumnya.
Ia dirawat di Rumah Sakit Jantung dan Pembuluh Darah Harapan Kita hingga akhirnya mengembuskan nafas terakhirnya pada

Pemirsa, terkait dengan riwayat penyakit jantung yang diderita oleh almarhum Bondan Winarno, kita sudah terhubung dengan Dr. Iwan Dakota dari Rumah Sakit Harapan Kita.

Pada saat itu beliau berkonsultasi mengenai penyakit beliau yang katanya sudah konsul ke beberapa tempat di beberapa negara.
Nah, waktu itu beliau menanyakan kira-kira apa yang bisa dilakukan untuk kondisi beliau.
Kondisi penyakit jantungnya berarti ya, dok? Kemudian kita lakukan evaluasi.
Sebenarnya pada saat awal sebenarnya adalah penyakit, kalau kita sebut penyakit kardiovaskuler, penyakit jantung dan pembuluh darah ya.
Ada komponen jantung dan ada komponen pembuluh darah.
Ya, silakan dokter dilanjutkan.
Ya, jadi waktu itu dikatakan data-data yang sudah didapatkan dari Malaysia dan Singapura.
Mengatakan adanya pembengkakan pembuluh darah aorta.
Kemudian dalam pemeriksaan dan tindak lanjutnya ternyata kita temukan juga ada kelainan jantungnya, berarti ada katup yang terlibat.
Nah, ada pula kami mendapatkan informasi juga beberapa penyakit yang berhubungan dengan pembuluh darah. Kita sebut saja aneurisma begitu ya dokter.
Nah, ini juga yang jadi pertanyaan masyarakat soal.
Banyak akhirnya mencari tahu nih di Google begitu.
Nah, lebih baik tahu dari dokter langsung.
Ini penyakit genetik, penyakit yang memang karena kebiasaan buruk atau seperti apa?
Baik, kalau kita lihat datanya menunjukkan bahwa penyakit aneurisma atau pembengkakan aorta
Jadi adanya kelemahan dari dinding pembuluh darah itu sendiri. Itu yang pertama.
Kemudian dicetuskan juga oleh karena ada hipertensi yang akan
Dari data kita yang kita kumpulkan, pasien dengan aneurisma aorta hampir semuanya diikuti dengan penyakit hipertensi.
Jadi walaupun ada faktor genetik, yaitu kelemahan pada dinding pembuluh darahnya itu sendiri.
Yang membuat dia.
Bisa melebar.
Nah, sialnya penyakit ini sering sekali tanpa keluhan.
Sampai suatu saat nanti dia besar sekali baru menimbulkan keluhan.
Seperti apa keluhannya,
Aneurisma aorta yang di perut katakanlah.
Katakanlah kita bagi ada dua.
Ada yang di perut, ada yang di dinding dada.
Nah, kalau yang di
Perut itu sebenarnya dia.
Kita sebut dengan asimptomatik, tanpa keluhan, sampai size-nya besar sekali, ukuran besar sekali dapat menimbulkan gangguan.
Bisa sakit perut dan lain sebagainya.
Kalau yang di pembuluh darah aorta di torak atau di dinding dada,
Kalau dia besar sekali baru nanti akan mengganggu penekanan ke paru-paru.
Baru timbul sesak dan lain sebagainya.
Kalau dia di pangkal sekali setelah keluar dari jantung,
Kalau ada pelebaran yang cukup besar.
Katupnya akan tidak bisa menutup sempurna.
Jadi sebaiknya pemeriksaannya seperti apa, dokter?
Jadi kalau kita lihat bahwa kalau seandainya ada riwayat keluarga.
Dengan aneurisma aorta.
Sebaiknya anak-anaknya juga akan dilakukan pemeriksaan screening.
Screeningnya berarti bisa dilakukan dengan yang paling simpel dengan USG.
Atau sampai ke menggunakan CT scan.
Ya, dokter, kalau kita membaca apa namanya cerita dari almarhum Pak Bondan di laman Facebooknya.
Tentang bagaimana kronologi beliau mengetahui penyakit yang beliau derita.
Begitu sejak tahun 2005 itu sempat bingung antara jantung dan juga bukan jantung.
Karena ada dissenting opinion di dokter sendiri dan itu waktunya cukup lama.
Kira-kira apakah masa selama itu mempengaruhi tidak, dokter, sampai akhirnya ketahuan bahwa

Penyakit sebenarnya adalah ada kelainan di aortanya.
Ya, jadi seperti saya katakan semula, penyakit ini hampir tanpa keluhan ya.
Kalau ukurannya dalam ukuran tertentu.
Ketika ukurannya udah cukup besar, katakanlah, dia akan mulai timbul gangguan.
Nah, jadi kalau seandainya ada.
Pasien-pasien tertentu atau penderita tertentu dengan aneurisma aorta.
Sering sekali yang kita dapatkan dia datang ditemukan secara tidak sengaja.
Contoh ketika lakukan check up, dilakukan check up baru diketahui bahwa ada pelebaran aorta.
Apalagi aneurisma aorta abdominal itu hanya akan timbul keluhan.
Kalau dia sudah besar sekali dan mau pecah.
Jadi pada intinya.
Jika memang punya garis keturunan dengan penyakit ini, maka harus segera diperiksa begitu dokter. Nah, jadi
Ada kemungkinan sembuh?
Ya, jadi kalau dibilang sembuh,
Kalau pelebaran aneurisma atau pelebaran aorta atau aneurisma aorta itu tidak akan pernah kembali mengecil seperti semula.
Ada indikasi tertentu, pada ukuran tertentu dia harus dilakukan tindakan.
Tindakannya paling banyak barangkali.
Tindakan operatif ya.
Dokter, terima kasih dokter atas informasinya.
Tentunya juga kita sama-sama berduka atas kehilangan dari Pak Bondan Winarno.